Pemerintah mewajibkan pelaku usaha sawit melakukan pelaporan mandiri atas kondisi lahan perkebunan.
Untuk membenahi tata kelola industri sawit.
Laporan harus disertai bukti izin lokasi, izin usaha perkebunan, dan hak guna usaha.
Namun kebijakan ini memicu polemik baru bagi industri sawit.
Pasalnya tak sedikit lahan pelaku usaha yang memiliki HGU diklaim pemerintah menjadi lahan kawasan hutan.
Sehingga tak dapat digunakan sebagai area produksi.
Menurut Ketua Umum Pengurus Pusat Perhimpunan Ekonomi Pertanian Indonesia Bustanul Arifin,
Penetapan kawasan hutan yang terdapat lahan sawit di dalamnya tak memiliki landasan hukum yang jelas.
Bahwa HGU itu tidak tunduk pada Undang-Undang Cipta Kerja.
Kata teman-teman ahli hukum, mengapa tidak tunduk?
Karena dia sudah ditetapkan duluan melalui Undang-Undang Pokok Agraria.
5 tahun 60 ya.
Nah, dari situ sehingga agak sulit untuk membatalkan HGU.
Walaupun dia di dalam kawasan hutan.
Nah, dari situ menjadi polemik, pasti menjadi kepemilikan tersendiri bagi teman-teman Satgas.
Ke mana harus bergerak.
Sementara itu, Ketua Umum Rumah Sawit Indonesia Kacuk Sumarto mengatakan
Pentingnya perbaikan tata kelola dalam industri sawit.
Untuk itu pihaknya mengajak pemerintah dan Satgas untuk diskusi bersama.
Sebab perbaikan tata kelola harus didahulukan, baru kemudian pendapatan negara.
Yang penting itu perbaikan tata kelola dulu.
Tujuan kedua untuk mendapatkan PNBP itu efek dari nomor satu.
Kalau dua-duanya ini mau diperoleh, yang nomor satu ini bisa abal-abal.
Udah aku nyogok selesai, PNBP dapat, tapi ininya nggak akan pernah selesai.
Jadi itulah yang tadi saya sampaikan, ayo kita dialog.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan telah mengeluarkan 13 SK penetapan perusahaan.
Yang teridentifikasi masuk dalam kawasan hutan seluas lebih dari 1,9 juta hektar.
Sebagian besar dari perusahaan tersebut sudah memiliki HGU.